Ya, kita ke informasi yang pertama, pemirsa, video yang memperlihatkan sebuah SPBU di Palembang yang mengisi bahan bakar minyak ke dalam jerigen di mobil menjadi viral selama sehari terakhir kemarin.
Ya, akibatnya SPBU di Jalan Kolonel Haji Burlian, Kecamatan Sukarami ini disegel oleh Pertamina Tempino Plaju lantaran melakukan pelanggaran.
Inilah video berdurasi 30 detik yang direkam warga dan menjadi viral di media sosial.
Dalam video tersebut terlihat pegawai SPBU melakukan pengisian BBM bersubsidi ke dalam mobil pribadi yang diduga diisikan ke dalam jerigen.
Setelah video beredar luas, pihak Pertamina pun menyegel SPBU BBM jenis premium ini.
Pihak Pertamina menyebut pengelola SPBU telah melanggar kontrak kerja.
Head of Communication Pertamina Tempino Plaju mengatakan penyegelan ini akan berlaku selama sebulan dengan menyetop dan melarang pengiriman SPBU jenis premium ke SPBU tersebut.
Namun jika pengelola SPBU nantinya
Tetap melanggar, Pertamina akan memberi sanksi tegas hingga penutupan.
Tindakan yang telah kita ambil ya seperti skorsing ya, kita akan skorsing operasional daripada SPBU tersebut.
Nanti kita akan review terus, seandainya memang dia melakukan lagi, kita akan tambah ya hukuman.
Pertamina telah melarang pengisian BBM bersubsidi ke dalam jerigen kecuali telah mengantongi izin dari instansi terkait.
Sementara itu pengisian.
Ke dalam jerigen boleh dilakukan hanya untuk jenis bahan bakar khusus seperti Pertamax, Pertalite, Pertamax Turbo, Pertamina Dex, dan Pertamina Racing.